Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berpacu dengan waktu dalam menata trotoar di kawasan Sudirman Thamrin yang ditargetkan selesai 31 Juli 2016.
Trotoar di kawasan sibuk itu dipercantik dengan taman rumput.
Namun upaya tersebut ternyata justru memunculkan reaksi minor dari warga karena taman rumput yang dibangun dianggap menyulitkan para pengguna angkutan umum.
Akses pejalan kaki atau trotoar di sejumlah titik di kawasan Sudirman Tamrin kini dilengkapi dengan taman yang cukup lebar.
Ini adalah upaya pemercantik pedestrian oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun, keberadaan taman ini justru dianggap merepotkan pejalan kaki yang hendak naik atau turun dari bus karena halte tidak berbatasan langsung dengan tepi jalan.
Di media sosial, area taman dikritik karena dianggap terlalu luas sehingga mempersempit ruang untuk kendaraan bermotor.
Tidak hanya itu, warganet juga memberikan meme guna mempertanyakan akses pengguna kendaraan umum karena halte bus yang terletak jauh di belakang rumput.
Niatnya sih bagus, cuman ya mungkin tata letaknya aja yang nanti juga kalau hujan kan nyepret-nyepret ke sini gitu, itu aja sih.
Setelah ramai diperbincangkan dan dikeluhkan oleh warga karena akses halte terhalang oleh taman.
Pemprov DKI Jakarta mulai membangun akses pejalan kaki yang menghubungkan antara halte.
Dengan tempat untuk menaikkan dan menurunkan bus.
Akses tersebut selebar 2 meter dengan beton dan material pembatas di samping kiri dan kanannya.
Dan sayangnya pembangunan akses pejalan kaki ini harus merombak kembali taman yang sudah dibangun sebelumnya.
Pembangunan akses pejalan kaki yang menghubungkan halte ke tepi jalan juga dilakukan di beberapa titik.
Di antaranya di dekat Bundaran Patung Pemuda Membangun, Senayan, Jakarta.
Saya kira hal hal seperti ini harus dipertimbangkan secara matang.
Pada saat perencanaan.
Kalau tidak, ya ini jadi bahan tertawaan masyarakat luas gitu ya.
Bahkan nanti masyarakat yang datang ke Asian Games ini melihat bahwa ini halte saya mau nunggu di mana.
Cara nunggu bisnya gimana caranya gitu.
Apakah bisnya harus masuk trotoar dulu atau gimana gitu ya.
Dinas Bina Marga DKI Jakarta menyatakan penataan trotoar Sudirman Thamrin adalah proyek jangka panjang.
Hingga 2019 mendatang dengan bentuk akhir seperti ini.
Ada namanya area amenities.
Di mana amenities ini kita fungsikan untuk
Kelengkapan dari trotoar itu sendiri.
Contohnya apa? Ada nanti di sana halte.
Akan ada di sana kursi.
Untuk peneduh juga ada tamannya di sana.
Penataan jalur pejalan kaki Sudirman Tamrin memang masih menyisakan sejumlah pekerjaan penting.
Banyak ruas yang tidak ramah bagi difabel.
Mulai dari guiding block yang terputus atau rusak.
Terdapat perintang hingga bidang miring curam yang menyulitkan tunanetra dan pengguna kursi roda.